Tiba di gedung Parlemen DPR RI Senayan sekitar pukul 9 pagi.
Presiden Joko Widodo tampil dibalut baju adat Paksian dari Bangka Belitung.
Pada bagian atas, Jokowi mengenakan jubah dan selempang dengan motif pucuk rebung khas Bangka Belitung.
Sementara pada bagian bawah memakai kain tenun cual berwarna hijau.
Presiden Jokowi menuturkan dominasi warna hijau dipilih karena mengandung filosofi kesejukan, harapan, dan pertumbuhan. Dan sebagai tambahan, baju adat yang saya kenakan ini adalah baju Paksian, berasal dari Provinsi Bangka Belitung. Motifnya bernama Pucuk Rebung, yang melambangkan kerukunan dan warna hijau yang kita pilih karena mengandung filosofi kesejukan.
Harapan, dan pertumbuhan.
Turut menghadiri sidang tahunan MPR, Wakil Presiden Ma'ruf Amin yang mengenakan kain batik dan beskap Solo.
Lengkap dengan blangkon dan keris.